Ujian masuk perguruan tinggi keagamaan Islam negeri sudah selesai digelar pada tanggal 3 hingga 10 Agustus yang lalu.
Kementerian Agama Republik Indonesia menerima penghargaan rekor MURI atas penyelenggaraan ujian masuk tersebut.
Tak hanya itu, Kementerian Agama juga memberikan penghargaan kepada beberapa daerah yang dianggap berkontribusi besar dalam pengembangan pendidikan keagamaan.
Jumat 21 Agustus, Ketua Panitia Nasional Ujian Masuk Perguruan Tinggi Keagamaan Islam Negeri Profesor Dr. Mahmud menerima penghargaan dari Museum Rekor Indonesia.
Penghargaan ini diberikan karena Kementerian Agama Republik Indonesia telah berhasil menggelar ujian masuk perguruan tinggi keagamaan Islam negeri secara daring terbanyak yang dilakukan secara serentak di seluruh Indonesia.
Ujian masuk tersebut yang diselenggarakan pada tanggal 3
Sampai 10 Agustus 2020 lalu diikuti oleh 132.929 peserta.
ketua panitia nasional ujian masuk perguruan tinggi keagamaan islam negeri prof dr mahmud menerima penghargaan dari museum rekor indonesia
Kementerian Agama atas kontribusi daerah tersebut dalam pengembangan pendidikan keagamaan. Salah satu penerima penghargaan adalah Bupati Jember, Faida. Sejak tahun 2017, lebih dari 360 miliar rupiah telah dikeluarkan pemerintah.
Kabupaten Jember demi memajukan pendidikan warga di kabupaten tersebut. Salah satu program yang dilakukan oleh Faida adalah pemberian beasiswa.
Siswa bagi warga Jember yang menjadi mahasiswa di perguruan tinggi keagamaan Islam negeri di seluruh Indonesia. Memang memberikan beasiswa kepada 4.600 mahasiswa yang tersebar di 11 PTKIN di seluruh Indonesia, itu di perguruan tinggi yang di bawah Kementerian Agama. 4.500 ini adalah bagian daripada 12.000 lebih mahasiswa asal Jember yang tersebar di Indonesia.
ketua panitia nasional ujian masuk perguruan tinggi keagamaan islam negeri prof dr mahmud menerima penghargaan dari museum rekor indonesia
Mendapat biaya hidup 750.000 setiap bulan sampai lulus. Faida berharap usahanya tersebut kelak akan menjadikan Jember sebagai kabupaten yang religius. Tak hanya bagi pemeluk agama Islam, namun bagi seluruh pemeluk agama lainnya. Gatot Trihardianto, Andri Kurniawan Saputra, Jakarta.